Tadi aku mau minta sus buat telepon papa.
Papa di sini kok, Papa di sini ya.
Papa tungguin kamu, oke?
Papa tungguin kamu dulu.
Tante Mayang suka nggak ya sama foto selfie yang Kiki kirimin?
Tapi kok balesnya lama banget ya?
Biasanya kan Tante Mayang nggak selama ini balesnya.
Kalau sekarang tante tuh lagi sakit.
Calon mertua Kiki lagi sakit.
Kalau Kiki tuh harus nunjukin Kiki peduli.
Assalamualaikum, Tante Mayang.
Kan Kiki bisa masakin makanan kesukaan Tante Mayang.
Terus habis itu Kiki kirimin deh ke apartemen.
Gak usah, gak usah, Ki.
Udah, nggak usah repot-repot segala.
Ih, tante suka kayak gitu deh, jangan kayak gitu.
Kiki itu suka kalau direpotin sama Tante Mayang.
Gak usah, Ki, beneran deh.
Di sini tuh udah banyak makanan.
Jadi nggak usah Kiki kirim-kirim lagi.
Tante, kita minum obat dulu ya.
Tadi kan tante udah selesai makannya.
Iya, Mbak Bella, terima kasih.
Maaf Tante, aku nggak lihat Tante lagi video callan.
Kayaknya Kiki kecolongan lagi deh nih.
Keduluan sama Mbak Jess.
Mbak Sus jadi di situ aja.
Gak gitu kok, Ki.
Cuman ya karena tempat tinggal aku deket aja sama Tante Mayang.
Makanya tadi kita makan bareng.
Terus sekarang udah waktunya Tante Mayang minum obat.
Kenapa harus ketemu Elsa segala sih?
Karena.
Aku jadi males harus basa-basi.
gak ada masalah
Takut gue.
takut gue bacain ya
Gue pengen.

bisa berselisih sih sama tante rosa
Kenapa atau enggaknya?
Itu bukan urusan lo.
Jadi lo gak usah ikut campur sama masalah pribadi gue.
Udah cukup ya, Sa.
Lo memperkeruh hidup gue.
Ini nggak salah.
Bukannya lo sendiri yang bikin masalah sama Tante Rosa ya?
Jangan-jangan lo emang harus bayar penalti dulu.
Gue udah bilang lo gak usah ikut campur sama urusan gue.
Dan apa yang dibilang Ferry soal penalti itu.
Juga sudah benar-benar mempengaruhi Sienna.
Kamu pikir saya takut, hah?
Ya Pak, tolong cepat ya Pak ya.
Uya, Boim, Putra.
Saya mau bawa ke rumah sakit.
Tadi minum air putih aja dia langsung muntah.
Saya belum tahu.
Oh ya, Bapak yang akan bawa Bu Andin ke rumah sakit?
Iya, tadi saya udah nelfon ambulans.
Sebentar lagi ke sini.
Tolong ntar dibukain ya. Iya, Pak. Putra, ntar ya.
Yang kuat ya sayang ya.
Papa tahu kamu pasti kuat.
Ini Papa temenin kamu, nak.
Papa temenin kamu sayang.
Oksigennya turun, Pak.
Ya Allah, kok bisa sampai begini?
Tolong lakukan yang terbaik ya, Sus, buat anak saya.
Pasti Pak, yang terbaik akan kami lakukan untuk menolong pasien.
Ada papa di sini, Nak, ya. Kamu yang
Kamu yang kuat ya sayang.
Papa.
Dek, kan masih jam pelajaran.
Tapi kan papaku udah datang.
Tolong ya, Pak.
Jam pelajaran masih belum selesai.
Saya tahu.
Sebentar ya, Pak.
Oh, baik, Pak.
Kan masih sekolah, kenapa nyamperin papa?
Tadi aku mau minta sus buat telepon papa.
Pa.
Tenang ya, Din.
Papa di sini kok, Papa di sini ya.
Papa tungguin kamu, oke? Papa tungguin kamu di luar.
Ada papa di sini, ada papa di sini.
Bapak, Bapak tunggu dulu di sini ya.
Aku belum tahu, Andin baru aja masuk ke dalam.
Baru dibawa masuk, mah. Jadi aku belum tahu.
Andin kenapa, Ma?
Aku kasih tahu Al aja ya.
Ya udah kan sekarang udah ketemu.
Balik sekolah lagi ya.
Tapi aku masih kangen sama papa.
Ya kan nanti bisa ketemu di rumah.
Tapi kalau nanti di rumah, Papa jangan cuma main sama Askara, sama aku juga dong.
Iya, nanti kita main bareng bareng ya.
Sekarang sekolah dulu ya.
Tuh udah bel tuh.
Nah, ayo kita masuk ke kelas.
Makasih ya, Pa.
Kangen aku udah terobati.
Ya, sekolah yang pintar ya.
Mamanya Andin kan?
Ya, betul, Pak.
Al, ini Andin kita bawa ke rumah sakit. Andin pingsan.
Pokoknya kamu segera datang aja dulu ke rumah sakit ya.
Rumah Sakit Sejahtera.
Iya, ya, baik, baik.
Andin pingsan harus ke rumah sakit. Rumah Sakit Sejahtera, kamu tahu?
Tahu, Pak, itu rumah sakit pilihan pertama untuk keluarga Pondok Pelita.